Sementara Agung diketuai oleh Mr. Dr. Kusuma Atmaja dan Jaksa Agung Penuntut Umum adalah Mr. Tirtawinata. Beliau adalah Jaksa Agung pertama yang tampil langsung di pengadilan sebagai penuntut umum. Mr. Tirtawinata mendapat kehormatan menjadi Jaksa Agung Republik Indonesia Serikat. Berhubung dengan itu, maka tugas-tugas Jaksa Agung di negeri Republik Indonesia yang berpusat di Yogyakarta dilaksanakan oleh Jaksa
Agung Muda, Mr. Muljatno, dan Mr. Sudrajat. Di masa Republik Indonesia Serikat, terdapat perubahan.
Penting mengenai kejaksaan dan presiden. Apabila dalam Undang-Undang Dasar 1945, kejaksaan merupakan
Komponen kekuasaan eksekutif dalam urusan penegakan hukum yang langsung ada di bawah presiden sebagai
Pimpinan tertinggi pemerintahan presidentil, maka sistem demikian tidak dianut dalam konstitusi.
Republik Indonesia Serikat. 17 Agustus 1950, Republik Indonesia Serikat berakhir dan terjadi perubahan.
Konstitusional dari Republik Indonesia Serikat yang berbentuk federal menjadi negara Republik.
Indonesia Kesatuan. Jaksa Agung pertama dari Negara Republik Indonesia Kesatuan adalah
Tirtawinata. Pada masa genting ini, kejaksaan dipimpin oleh Jaksa Agung keempat, yakni Raden
Suprapto, di tahun ini Undang-Undang Darurat mulai diberlakukan dalam hal tindakan-tindakan.
Sementara untuk menyelenggarakan kesatuan susunan kekuasaan dan acara pengadilan-pengadilan sipil.
Perkara Angkatan Perang Ratu Adil atau APRA, Sultan Hamid, Andi Aziz, RMS, Zungsleger, dan
Smith ditangani dan diselesaikan di masa ini. Kejaksaan turun langsung secara aktif dari
Penyusunan data hingga berita acara. Jaksa Agung Suprapto tampil langsung sebagai penuntut umum.
Atas peradilan perkara-perkara pelaku pemberontakan atau pergolakan bersenjata di daerah. Pada masa
Jabatan beliau dimulai secara berangsur penambahan jaksa-jaksa dengan tenaga muda lulusan universitas.
Dan Sekolah Pendidikan Jaksa. Tetapi penambahan tenaga jaksa berjalan dengan lamban karena
Terbatasnya kemampuan keuangan yang disediakan oleh negara. Sehingga demi memenuhi tenaga jaksa,
Maka pegawai kejaksaan yang berijazah Osvia dan Mosvia diwajibkan mengikuti kursus istimewa selama 6 bulan.
Penambahan tenaga jaksa semakin meningkat tahun 1955 dengan penerimaan lulusan Fakultas Hukum Negeri.
baik tingkat sarjana muda maupun sarjana.
Yang memperoleh tugas belajar maupun bukan dari Sekolah Menengah Kehakiman Atas.
Sekolah hakim dan jaksa, serta tenaga-tenaga tugas belajar.
Jaksa Agung adalah penuntut umum tertinggi dan kepala kepolisian yustisial.
Baik represif maupun preventif.
Harus mengetahui segala peristiwa dan perkembangan di masyarakat dalam segala bidang.
Yang meliputi politik, ekonomi, keuangan, sosial budaya, pertahanan keamanan, dan hukum.
Di kepemimpinan Jaksa Agung Suprapto.
Terdapat perwakilan kejaksaan di luar negeri.
Antara lain di negara Singapura,
tetapi pada tahun seribu sembilan ratus lima puluh sembilan
Perwakilan-perwakilan kejaksaan dihapuskan karena dianggap berlebihan.

Dikenal sebagai jaksa yang memiliki keberanian.
Akhirnya harus diberhentikan dengan hormat pada tanggal 1 April
Karena membuat keputusan kontroversial.
Ia memulangkan Smith, seorang terhukum dari Belanda yang memberontak terhadap pemerintahan Republik Indonesia.
Untuk kembali ke negaranya.
Keputusan yang didasari pertimbangan kemanusiaan ini.
Mengakhiri kepemimpinan Jaksa Agung Suprapto.
jaksa agung suprapto
Pengangkatan kembali Mr. Gatot Taruna Mihardja menjadi Jaksa Agung.
Pada tanggal 1 April 1959 berlangsung dalam suhu politik yang sedang memanas.
Penyebabnya antara lain kegagalan konstituante membentuk Undang-Undang Dasar pengganti.
undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Serta memberikan keputusan terhadap anjuran Presiden kembali ke Undang-Undang Dasar 1945.
Sekarang, hei bangsa Indonesia, bangkitlah kembali.
Bangkitlah kembali dengan jiwa proklamasi di dalam kalbu.
Tinggalkan alam yang lampau, tetapi jangan mengeluh.
Keluh adalah tanda kelemahan jiwa.
Ya, memang alam yang lampau salah.
Alam yang lampau itu ini kita rasakan seperti satu pembuangan waktu 10 tahun lamanya.
Tetapi toh jangan mengeluh.
Berbesarlah hati bahwa kita sekarang ini sedar.
Dan berjalanlah terus.
Sekali lagi, saudara-saudara.
Segala tenaga dan segala modal yang terbukti progresif akan kita ajak.
Dan akan kita ikut sertakan dalam pembangunan.
Indonesia. Ke tenaga dan modal bukan asli.
Menyetujui lagi pula sanggup membantu terlaksananya program Kabinet Kerja akan mendapat tempat dan kesempatan yang wajar dalam usaha-usaha kita untuk.
Perubahan-perubahan yang terjadi pada kejaksaan adalah bagian dari perubahan struktural.

Retooling organisasi aparatur negara menyeluruh.
Yang dilakukan oleh Presiden Soekarno.
Sebagaimana digariskan dalam amanat tersebut.
Sebagaimana yang pertama.
Di masa jabatan beliau yang kedua ini juga berlangsung sangat singkat.
Yakni hanya 4 bulan 21 hari saja.
Adiaksa tegas yang tak kenal takut.
Terus berjuang menyelamatkan keuangan negara ini.
Kembali diberhentikan dengan hormat.
Mr. Gunawan dilantik menjadi Jaksa Agung ke-6.
Diadakan lagi perubahan kabinet.
Di bawah menteri yang memimpin.
Suatu bidang ada beberapa menteri.
Menteri-menteri yang masuk dalam bidang keamanan nasional.
Adalah Kepala Staf Angkatan Darat.
Kepala Staf Angkatan Laut.
Kepala Staf Angkatan Udara.
Jaksa Agung Mr. Gunawan.
Kepala Kepolisian Negara.
Status kejaksaan dari lembaga non-departemen.
Di bawah Departemen Kehakiman menjadi lembaga yang berdiri sendiri.
Dan diperkuat dengan keputusan Presiden nomor 204 tahun 1999.
tanggal lima belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh
Yang berlaku surut terhitung mulai tanggal 22 Juli 1945.
Menteri atau Jaksa Agung, Mr. Gunawan.
Menetapkan tanggal 22 Juli sebagai Hari Kejaksaan.
Berdasarkan surat keputusan yang dikeluarkan pada tanggal 2 Januari 1961. Ku
Adiaksaku, tak terasa engkau telah memasuki usia 61 tahun.
Sebuah rentang perjalanan waktu yang tidak singkat.
Dinamika dan riak penegakan hukum.
Telah kau hadapi.
Adiaksaku, saat ini Ibu Pertiwi sedang bersedih hati.
Akibat COVID yang sedang melanda negeri.
Seluruh upaya tercurah untuk menangani.
Adiaksaku, di tengah keterbatasan yang ada,
Engkau tetap bergerak dan berkarya untuk bangsa.
Engkau justru mampu melampaui ekspektasi yang ada.
Adiaksaku, semoga derap langkahmu.
Senantiasa diridhoi oleh Tuhan.
Diberikan kekuatan dalam menghadapi perkembangan zaman.
Terus mengabdi untuk kemajuan negeri.
Terus berkarya untuk kebaikan bangsa.